Ah, nggak bisa begitu. Ayo ajar aja.
Dia sudah nabrak motor itu.
Antar saudara ini ke mobilnya.
Aku bisa jalan sendiri keluar.
Tolong sampaikan ke Bella.
Tidak seorang pun.
Bisa memisahkan kami.
Aku mencintai Bella.
Besok dan untuk selamanya.
Ngomong kayak gitu sama aku?
Hasil tes itu benar.
Tapi kenapa Afif gak percaya?
Bella. Iya. Afif udah. Tes, tes. Bella! Aku minta maaf sama kamu, Bella. Orang yang sudah menyakiti hati kamu. Aku minta maaf.
Bella! Bella! Aku minta maaf dengan semua apa yang terjadi. Bella, please. Aku ingin bicara sama kamu.
Reno, tolong bantu aku sekali ini aja. Bella! Bella, please kamu harus keluar. Aku tidak akan pergi.
Dari sini sebelum aku bicara sama kamu. Aku ingin buat pernyataan sama kamu, Bella.
Turun atau tabrak aku. Kamu masih nggak mau ngomong sama dia?
Enggak.
Aku nggak mau ketemu dia. Afif, aku udah ingatkan kamu.
Jangan bikin keributan di sini. Jangan permalukan Bella. Tapi kamu keras kepala.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Bella, tolong dengerin aku.
Ini adalah hasil tes kehamilan aku.
Afif yang kamu cintai sudah tidur sama aku.
Dan ini buktinya.
Ada bayi di perut aku.
Udah gak ada yang perlu dijelasin lagi, Afif.
Dia tidak menjelaskan semuanya sama kamu.
kau mencintai aku
dan aku mencintai miss chevi
kau memang tahu kayak gimana
bahkan akuiya dia juga
dia juga yang kalau needed pembekal gue
tak ada yang ada lagiial untuknya
sebenarnya sakit yang arus
saya sudah senang sekali
Sylvia, saya rasa kita harus cari cara deh.
Supaya bisa menghentikan Afif mengejar-ngejar Bella seperti ini terus-terusan.
Do something, kita nggak bisa tinggal diam seperti ini loh.
Iya Laura, saya juga.
Tuan Arta masih tahu nih kalau Mbak Cynthia, Bu Laura sama Nyonya. Gak pernah berhasil.
Masih mau menjauhi Mas Afif dengan Mbak Bella.
Jadi Bang Parmin jadi mata-matanya Tuan Arta.
Awas ya, aku bilangin sama Nyonya Sylvia biar Nyonya makin percaya sama aku.
Ih, kenapa sih semuanya selalu Afif, Afif, Afif terus?
Padahal kan dia paling banyak bikin masalah di rumah.
Mama sama papa selalu.
Manjain dia, nyebelin.
Dasar orang kaya kalau nyetir.
Mas, udah jangan main hakim sendiri, nggak boleh.
Mas, dengerin dulu, Mas. Dia bisa telepon polisi kalau kalian rusak mobil ini.
Dan dia korban gak dapat apa-apa.
Saya ganti kerusakannya, saya ganti, oke?
saya ganti satu juta
Ayo hajar.
Sudah nabrak motor itu. Bu.
Nih, ambil.
Buruan, buruan jalan.
Udah buruan jalan kalau mau selamat, udah buruan.
Makasih ya, kamu udah nolongin aku.
Pokoknya nanti aku akan ganti uang kamu.
Mendingan uangnya kamu pakai buat perbaikan mobil kamu yang rusak.
Aku turun di sini aja ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu bentar, aku ganti uang kamu.
Dompet aku ke mana ya?
Makanya nggak usah diganti.
Aku udah ikhlas kok.
Aku minta nomor telepon kamu ya.
Nanti aku hubungin kamu pas aku mau kasih uangnya.
nanti aku hubungin kamu pas aku mau kasih uangnya
nanti aku hubungin kamu pas aku mau kasih uangnya